Inilah tanah seluas 72 meter di Desa Gondang Manis, Kecamatan Bae, Kudus.
Yang iklan penjualannya di lapak jual beli tanah viral di media sosial.
Dalam iklan tertera tanah tersebut dijual seharga 100 juta rupiah.
Tertulis juga jika pembeli dapat sekaligus memperistri adik pemilik tanah.
Yang fotonya ada dalam postingan tersebut.
Galuh Chandra, pemilik tanah mengaku awalnya ia hanya ingin menjual tanah sesuai harga.
Namun, mengingat sang adik juga sedang mencari pendamping hidup,
Maka ia memanfaatkan momen tersebut untuk membantu sang adik menemukan jodohnya.
Sementara sang adik pemilik tanah, Dewi Rosalia Indah, yang bekerja di sebuah salon di Kota Kudus.
Mengaku ada beberapa orang yang serius datang dari luar kota, bahkan dari Malaysia dan Singapura.
Mereka datang untuk menawar tanah dan mengaku serius ingin memperistri janda.
Yang memiliki dua anak tersebut.
Pengumuman itu. Bukan tambahan, tapi kalau berminat pembeli dan insya Allah berjodoh, itu ya bisa berkenalan dengan saya dan nomor istri saya. Karena posisi saya kan sekarang baru single parent. Sempat ada nawar pasti ya, karena tanah jual kan tidak begitu gampang langsung.
Meski begitu, Dewi mengaku belum ada pembeli yang cocok dengan keinginannya.
Dahial Akbar, Kudus, Jawa Tengah.